Aturan bebas plastik di Jakarta telah berlangsung sejak 1 Juli 2000.
Aturan ini tertuang dalam Peraturan Gubernur Nomor 142 Tahun 2019.
Tentang kewajiban penggunaan kantong belanja ramah lingkungan.
Pada pusat perbelanjaan, toko swalayan, dan pasar rakyat.
Menurut data Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan,
Presentasi penggunaan plastik di masa pandemi juga meningkat.
Dari 15% menjadi 18% pada tahun sebelumnya.
Di salah satu pasar tradisional di Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Masih terlihat banyak pedagang menggunakan plastik sekali pakai saat jual beli.
Sampah plastik pun berserakan di jalanan.
Pakai plastik atau pakai tas kertas?
Ya kalau nggak dipakai pasti nggak pakai kantong kan.
Ya nggak bisa kalau dibungkus pakai kertas.
Plastik sekali pakai dinilai lebih praktis dan lebih murah.
Dibandingkan harus menggunakan kantong belanja lain.
Beberapa pengunjung pasar juga masih jarang membawa tas belanjaan.
Mereka memilih menggunakan plastik untuk membawa barang belanjaan.
Kadang bawa tas, kadang bawa plastik.
Terus tapi kalau nggak bawa gimana, Bu?
Enggak.
Barang.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Rizal Patria menilai pasar swalayan dan pusat belanja
Sudah taat dengan peraturan untuk tidak menggunakan plastik.
Kantong plastik kan alhamdulillah.
Kalau kita lihat data, ya, di pasar swalayan itu mencapai 100% sukses.
Kemudian kalau di mal-mal itu bisa mencapai 90-90%.
Memang belum sukses betul itu di pasar-pasar tradisional.
Masih kisaran 50-60%.
Kita mendorong agar para pedagang, masyarakat.
Agar terus membiasakan tidak menggunakan kantong plastik. Ya.
Direktur Pengelolaan Sampah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan,
Novrizal Tahar melihat adanya perubahan perilaku terhadap penggunaan plastik di ibu kota.
Namun untuk Jakarta butuh waktu lebih panjang untuk dapat bebas plastik 100%. Tapi satu hal yang menarik adalah sejak diterapkannya Pergub itu, teman-teman yang membantu melakukan upaya itu melakukan survei. Terjadi sebenarnya penurunan 72% penggunaan plastik sekali pakai di supermarket dan mal-mal dan pusat perbelanjaan.
Jadi ini sangat penting menurut saya. Dan yang lebih penting lagi menurut saya itu pemenangan perubahan perilaku itu loh. Untuk terus mengurangi penggunaan plastik sekali pakai, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan dengan para aktivis melakukan sosialisasi ke pasar seperti di